Direktorat Kepolisian Air Polda Metro Jaya menetapkan nakoda kapal motor Zahro Express.
Sebagai tersangka karena mengoperasikan kapal yang tidak layak.
Sementara pemilik kapal Zahro Express masih dalam pencarian petugas kepolisian.
Setelah melakukan serangkaian penyelidikan,
Direktorat Kepolisian Air Polda Metro Jaya resmi menetapkan Muhammad Nali.
Nakoda kapal motor Zahro Express, sebagai tersangka Selasa siang.
Penetapan tersangka berdasarkan hasil gelar perkara.
Pemeriksaan saksi dan alat bukti berupa manifest penumpang.
Kelayakan kapal, serta dokumen kapal.
Tersangka juga dianggap lalai mengoperasikan kapal yang tidak layak.
Dan membawa jumlah penumpang yang tidak sesuai dengan manifest.
Yang diserahkan ke Syah Bandar Pelabuhan Muara Angke.
Saat ini, tersangka sudah ditahan di kantor Ditpol Air Polda Metro Jaya, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sampaikan tentang penetapan nakoda.
MN sebagai tersangka.
Adapun pelanggaran di.
Lakukan adalah melanggar pasal 302 Undang-Undang Pelayaran ya.
Ancaman 10 tahun. Demikian.
Selain nakoda, Komandan?
Sementara ini baru nakoda, untuk ABK dan yang lainnya masih dalam pendalaman. Kita.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan Undang-Undang Pasal 302 Nomor 17 Tahun 2008.
Undang-Undang Pelayaran dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Kapal Zahro Express terbakar pada 1 Januari lalu dan menewaskan puluhan orang.
Sejauh ini, petugas masih memeriksa 10 orang saksi.
Baik dari Dinas Perhubungan, Syah Bandar, dan penumpang kapal yang selamat.
Sementara itu, polisi juga masih melakukan pencarian terhadap pemilik kapal yang berinisial Y.
Sofian Firdaus, Jakarta.